Pimpinan tertinggi Ormas Khilafatul Muslimin Abdul Qadir Hasan Baraja.
Tiba di Polda Metro Jaya Selasa sore.
Polda Metro Jaya juga telah menetapkan pria 78 tahun ini sebagai tersangka.
Terkait pelanggaran Undang-Undang Ormas.
Pelanggaran ini akan menjadi titik awal bagi penyidik dalam mengusut.
Berbagai pelanggaran pidana di level muslim yang lebih besar.
Dari hasil penyelidikan, ormas yang berdiri sejak 1997 ini.
Kerap mengajak masyarakat untuk mengubah ideologi negara Pancasila dengan sistem khilafah.
Yang bersangkutan pernah ditahan terkait kasus terorisme pada Januari tahun 1999.
Dan pengeboman Candi Borobudur pada tahun 1900.
Serta memiliki kedekatan dengan kelompok radikal.
Kemudian kelompok ini menawarkan khilafah sebagai solusi pengganti ideologi negara.
Selain Abdul Qadir Hasan Baraja,
Tiga petinggi Khilafatul Muslimin di Brebes, Jawa Tengah.
Yakni G, A, S, dan D.
Juga ditetapkan sebagai tersangka dan langsung ditahan oleh penyidik Polres Brebes.
Para tersangka mengaku sumber dana untuk kegiatan kelompok Khilafatul Muslimin.
Berasal dari iuran umat atau jemaah yang dikumpulkan melalui Baitul Mal.
Dana itu kemudian digunakan untuk biaya operasional.
dan kemudian digunakan untuk biaya operasional

dan dakwah termasuk perekrutan warga
Selain itu, tersangka mengungkapkan rekrutmen anggota dilakukan melalui masjid atau majelis taklim.
Dan penyebaran maklumat dengan cara konvoi.
AKBP Faisal Febrianto, Kepala Polres Brebes menyebut
Tidak tertutup kemungkinan akan adanya tersangka baru dalam kasus ini.
Sementara itu, usai penangkapan pimpinan tertingginya.
Selasa siang, puluhan jemaah Ormas Khilafatul Muslimin.
Berkumpul di kantor pusatnya di Jalan WR Supratman, Teluk Betung Selatan, Bandar Lampung.
Mereka melarang
Tidak dikenal memasuki kantor Khilafatul Muslimin.
Dan hanya membukakan pintu bagi sesama jemaah yang baru datang.
Para jemaah menilai penangkapan Abdul Qadir dilakukan tanpa alasan yang jelas.
Terlebih lagi Abdul Qadir ditangkap usai menjalankan sholat subuh.
Penangkapan Abdul Qadir Baraja juga disesalkan oleh Jemaah Khilafatul Muslimin Surabaya Raya.
Yang berpusat di Jalan Kendal Sari, Madiatanda, Surabaya.
Seluruh jemaah berharap.
Polri segera membebaskan Abdul Qadir Hasan Baraja.
Karena menurutnya Khilafatul Muslimin bukanlah organisasi radikal.
Melainkan hanya menyampaikan tentang hukum berkhilafah dalam Islam.
Dan bukan mengajak warga untuk berbaiat dalam sebuah pemerintahan Islam.
Kita taklim insya Allah seperti biasa.
Dan taklim kita ini terbuka untuk siapa saja.
Ya, bukan ada pembatasan.
Jadi tidak ada yang kita sembunyi-sembunyikan ini.
Khilafatul Muslimin merupakan salah satu ormas yang cukup besar di Indonesia.
Ormas ini memiliki 23 kantong wilayah dengan 3 daulah.
Yakni Sumatera, Jawa, dan Indonesia Timur.
Tim Liputan CNN Indonesia.